Jadi nanti Elsa bisa.
Aku sangat berharap.
Elsa. Aku nggak mau kalau kamu sampai.
Diri lagi. Kamu.
Ya, Bu Sarah.
Sama Elsa di sini aja biar mama yang check inin ya.
Pak Surya, saya temenin Bu Sarah ya. Ya.
duduk aja sayang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa masih di Bandung?
Masih di Bandung.
Kamu udah kasih tahu Al?
Alhamdulillah baik-baik aja.
Tadi aku udah ketemu sama Mas Al kok.
Udah, Papa tenang aja ya.
Alhamdulillah, Papa lega dengarnya sih, Nak.
Ada Elsa nggak di dekat papa?
Ada, sebentar ya.

Iya, udah dibolehin pulang sama dokter.
Semoga anak kamu cepat sembuh ya.
Mbak kan mau ketemu.
Gini, sama pengen nanya sesuatu sama kamu.
Kamu punya temen gak namanya Jessica?
Di tempat rehabilitasi kamu.
Oh iya, kan gue udah pernah kasih lihat fotonya ke lo.
Iya, tapi Mbak agak lupa wajahnya.
Gini aja, nanti Mbak kirim foto ke handphone papa.
Coba nanti kamu cek itu mukanya sama nggak kayak teman kamu yang direhabilitasi itu.
Mbak, ini Keisha dari tadi nangis terus.
Nanti dulu ya teleponnya. Gue ngurusin Keisha dulu ya sebentar ya.
Mama di sini.
Ya, Mama di sini, Nak.
Makanya teleponnya langsung dimatiin.
Biar nanti bisa aku kirim ke handphone papa.
Ini.
saya gak pernah ngelakuin
Oh ini, setahu aku ada fotonya Jesse deh di sini.
Kok udah gak ada ya?
Oh iya, kemarin bingkainya jatuh.
Jadi bingkainya rusak.
Sekarang ditaruh di kamar.
Di kamarnya Jessy.
Berarti aku harus cari foto Jesse di kamar Jesse.
Kamar Jessy yang mana ya?
Ibu dari sini naik tangga aja, terus belok ke sebelah kanan.
Belok sebelah kanan.
Terima kasih banyak ya.
Kalau Mas Al tahu aku naik tangga, dia pasti marah.
Aku pelan-pelan deh.
Kayaknya Pak Al mau bicara soal Bella.
Kayak waktu itu saya bahas dengan Bu Rosa.
Selamat siang, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Langsung to the point ya, Ren.
Jessica, mantan sekretaris papa saya, adalah tunangan papa.
Terus.
terus kenapa bangun saya
Siang, Pak. Duduk ya.
Ada apa ya, Pak?
Mantan sekretaris papa saya adalah.
Terus kenapa bohong sama saya?
Waktu itu saya mencari Adi.
Dan ternyata Adi itu kamu.
Saya pakai di sini, Pak.
Dan saya sudah terbiasa.
Memanggil Jessica dengan sebutan Bella, Pak.
Waktu itu Bapak panggil-panggil.
Saya mesti terima alasan kamu.
Pernah tunangan sama Jessica.
Tahu keluarganya kan?
Siapa nama orang tua Jessica?
Orang tua Bella.
Sudah menutup akses.
Terhadap siapa pun dari lama.
Saya tidak minta identitas lengkapnya.
Nggak usah berbelit-belit ngomongnya.